Kami akan kembali memantau kondisi atau situasi unjuk rasa berkaitan dengan penolakan kenaikan harga BBM bersubsidi.
Kita ke Surabaya, ada Kanza Tamarindora di Surabaya, Jawa Timur.
Selamat sore Kanza, apakah unjuk rasa menolak kenaikan harga BBM bersubsidi masih berlangsung di Surabaya? Persisnya apa yang disampaikan massa? Selamat sore Putri, baru saja demonstrasi atau unjuk rasa yang disampaikan oleh massa buruh ini sudah selesai di depan kantor Gubernur Jawa Timur, tepatnya di Jalan

Ini akan mengikuti unjuk rasa pada hari ini. Namun ketika tadi sudah dimulai unjuk rasa di depan kantor Gubernur Jawa Timur.
Ini ada sekitar ratusan kemudian yang masih berpartisipasi dalam unjuk rasa menolak kenaikan harga bahan bakar minyak.
Minyak. Nah, ada beberapa tuntutan yang disampaikan oleh massa buruh ini, Putri.
Bukan hanya menyoal penolakan terhadap kenaikan harga bahan bakar minyak.
Tapi mereka juga menuntut mengenai kenaikan upah minimum kabupaten.
Pasalnya ada beberapa kabupaten kota di Provinsi Jawa Timur.
Yang tidak mengalami peningkatan untuk upah minimum kabupaten kota.
Di antaranya adalah untuk Kabupaten Malang, kemudian Kabupaten Jombang.
Kabupaten Probolinggo, Kabupaten Jember, dan Kabupaten Pacitan.
Nah, bisa dibayangkan bahwa jika kemudian terjadi kenaikan harga bahan bakar minyak,
Sedangkan ada beberapa kabupaten kota yang tidak mengalami peningkatan upah minimum kabupaten kota.
Maka tentu itu akan menyulitkan daya beli para buruh.
Dan tadi masa buruh menyatakan.
Dan tadi juga perwakilan dari masa buruh menunjukkan kepada saya perhitungan bahwa.
Jika kemudian UMK yang tidak naik kemudian disesuaikan dengan inflasi yang terus mengalami peningkatan.
Ini tentu akan mengalami nilai tekor atau ada selisih upah antara upah minimum kabupaten kota yang tidak naik.
Kemudian disesuaikan dengan nilai inflasi atau angka inflasi yang kemudian terus naik. Nah,
Untuk mengetahui bagaimana kemudian perhitungan selisih upah minimum kabupaten juga dengan disesuaikan dengan angka inflasi yang kemudian terus naik.
Seiring dengan harga kenaikan harga BBM.
Saya sudah bersama dengan Ardian Safendra yang merupakan Wakil Ketua DPW FSPMI Jatim.
Mas Ardian, perhitungannya seperti apa?
Bisa dibagikan kepada kami menyoal selisih upah yang tidak naik disesuaikan dengan hasil atau angka inflasi yang terus naik.
Ya, terima kasih.
Jadi hari ini kita melakukan
Aksi secara nasional untuk menolak kenaikan BBM ini.
Kami bersama Partai Buruh hadir, bersama FSPMI dan KSPI hadir di sini.
Jadi kita bisa melihat yang tidak sampaikan tadi, efek BBM ini akan berlangsung lama sekali.
Dan itu semakin parah karena adanya Omnibus Law itu.
Jadi karena Omnibus Law itu ada beberapa daerah dan upah kita itu naiknya itu dihambat.
Jadi tidak akan naik sampai dengan kemarin prediksi kita itu 10 sampai 20 tahun.
Tidak naik upah itu.
Kemudian bagaimana apa yang terjadi bahwasanya sekarang ini.
Transportasi terutama yang dipakai oleh buruh-buruh itu saat bekerja.
Itu mengalami kenaikan sekitar 30%.
Itu dari segi transportasi.
Belum dari segi makanan dan minuman yang mereka konsumsi setiap hari.
Nasi pecel naik, jadi contoh 5.000 jadi 6.000 sampai 7.000.
Hal-hal itu yang membuat maka kita meminta kepada Gubernur Jawa Timur itu.
Harus sensitif terhadap kehidupan rakyat.
Karena apa? Berdasarkan perhitungan dari kami.
Ada kenaikan inflasi itu sekitar 5%.
Ini sebelum ada kenaikan BBM.
Jadi kita itu pada saat naik upah itu hanya 1,1%.
Sekarang menjadi rakornya 4%.
Lah itu belum ada kenaikan BBM.
Kita menghitungnya itu tekornya antara 700 sampai 150.
Untuk daerah-daerah yang disampaikan tadi, tekornya 150.000 itu.
Nah, sekarang bagaimana kalau naik BBM?
Kalau naik BBM itu nilainya, inflasinya kita prediksi naik 3%.
Persen itu berarti menjadi 8,2%.
Itu tekornya akan naik lagi.
Yang awalnya tekor 150 menjadi 250.000 dan yang lainnya.
Oleh karena itu kita meminta pada gubernur untuk segera mengevaluasi upah itu. Terus kemudian
Yang kedua adalah harus disiapkan bantalan-bantalan untuk kawan-kawan buruh yang sekarang proses PHK.
Kemudian buruh-buruh ini kan katanya mau disubsidi, padahal data yang dipakai itu tidak valid.
Banyak buruh yang tidak didaftarkan dalam BPJS Ketenagakerjaan.
Kalau kita bisa melihat penerima upah itu sekitaran di Indonesia itu 41 jutaan.
Tapi yang mau dikasih subsidi hanya sekitar 16 jutaan.
Oleh karena itu kita meminta tadi disampaikan 2%
BAU itu tolong dialokasikan untuk buruh-buruh itu.
Kan tadi dialokasikan untuk siapa saja.
Nelayan, ojol, dan yang lainnya.
Ya tambahkan buruh-buruh itu.
Ini kan demonstrasi sudah usai.
Artinya tadi sudah ada proses audiensi juga dengan pemerintah Provinsi Jawa Timur.
Hasilnya bagaimana dan apa langkah ke depan yang akan dilakukan oleh kawan-kawan buruh?
Jadi hasilnya adalah pemerintah Provinsi Jawa Timur itu akan meninjau besaran upah kita yang UMK 2022 itu.
Akan dilakukan perhitungan terhadap itu.
Nanti akan berdiskusi lagi dengan kami, tim Serikat Pekerja dan tim dari Provinsi Jawa Timur.
Itu yang pertama.
Yang kedua adalah mereka akan mempertimbangkan kriteria tambahan tadi untuk dimasukkan ke dalam penerima DAU 2% yang dialokasikan tadi untuk bantalan sosial.
Terutama untuk pekerja yang ter-PHK dan pekerja yang tidak didaftarkan.
terus kemudian yang ketiga adalah
terus kemudian yang ketiga adalah
Terus kemudian yang ketiga adalah.
terus kemudian yang ketiga adalah
terus kemudian yang ketiga adalah
Sebenarnya bahwasanya kenaikan BBM ini bukan sebuah solusi.
Dan mereka kita minta untuk membuat rekomendasi yang disampaikan kepada pemerintah pusat.
Terima kasih Mas Ardian atas informasinya.
Selamat kembali masing-masing ke daerah.
Semoga hati-hati di jalan.
Dan Putri, tadi disampaikan sebenarnya ada persoalan lain yang kemudian berdampak juga terhadap kenaikan harga bahan bakar minyak.
Ada beberapa harga kebutuhan pokok di pasar di Kota Surabaya.
Surabaya yang dipantau ini sudah mulai mengalami kenaikan.
Seperti cabai, kemudian bawang putih.
Ini sudah mulai naik.
Kemudian juga bawang merah.
Dan ada juga sebenarnya sektor transportasi.
Ini yang kemudian dipakai sehari-hari juga oleh para teman-teman buruh untuk bekerja.
Misalnya naik mulai angka Rp2.000 untuk angkutan.
Kemudian juga untuk bus yang digunakan sebagai transportasi sehari hari mereka.
Untuk menuju perusahaan atau pabrik mereka masing-masing.
Dan tadi audiensi sudah selesai dilakukan.
Tenaga Kerja dan Transmigrasi.
Himawan Estubagia juga sudah menyampaikan beberapa hasil audiensinya.
Di antaranya nanti akan mempertimbangkan perhitungannya.
Dan jika nanti ke depan tidak ada solusi dari pemerintah Provinsi Jawa Timur.
Kemungkinan masa buruh akan kembali menggelar demonstrasi.
Dan kini mereka sudah kembali ke daerah masing-masing.
Dan saya lihat di sini jalanan juga sudah mulai dibuka dan sudah mulai longgar.
Dan dari tiga jalur yang tempat saya melaporkan ini memang ditutup.
Tapi tiga jalur sebelah sana ini sudah mulai kembali dibuka.
Dan artinya aktivitas lalu lintas.
Yang ada di Jalan Pahlawan.
Tepatnya di depan kantor Gubernur Jawa Timur ini.
Atau sudah bisa dilanjutkan lagi untuk aktivitas lalu lintasnya?
Baik, terima kasih.
Kanza Tamarindora dari Surabaya, Jawa Timur.